Permisi, Pak Randy.
Ini ada beberapa dokumen yang harus ditandatangani oleh Pak Al.
Yaudah, nanti saya serahin ya ke Pak Al.
Makasih ya, Pak.
Ya, saya juga makasih.
Kenapa anak kita harus pakai alat-alat kayak gitu sih, Mas?
Karena Askara lahir.
Itu sebelum waktunya.
Jadi memang pertumbuhan jantung dan paru-parunya memang belum sempurna.
Makanya harus dinicu, harus diinkubator dulu pakai alat-alat.
Supaya bisa kembali sempurna semuanya.
Kemungkinan besar sehat itu ada.
Semoga Andin kuat.
Andin pasti kuat untuk menerima kenyataan ini.
Kamu harus kuat demi Askara.
Sekarang kita harus banyak berdoa.
Allah udah kasih kita kesehatan sekarang.
Kamu alhamdulillah sudah siuman.
Kita harus banyak berdoa buat Askara sekarang ya.
Supaya cepat sembuh.
Jantung paru parunya cepat berfungsi.
Tapi harus dari kita dulu, harus kuat dulu.
Kalau kamu sakit.
Gak bisa ketemu Askara.
Semua orang juga butuh kamu.
Jadi kamu harus sehat ya.
Tapi aku boleh ketemu Askara.
Boleh.
Boleh, boleh. Saya tanya.
saya tanyakan suster dulu ya
Aku mau ketemu sama dia sekarang ya. Iya.
Saya tanyakan suster dulu ya.
Kondisi kamu gimana untuk jalan ke sana ya.
Udah, jangan nangis.
Harus kuat ya.
Harus kuat ya.
Ingat kamu baru sadar loh.
Suster, saya panggil suster dulu ya.
Tadi hasil fotonya gimana? Bagus kan?
Wih, bagus bro, kalem.
Makasih banyak ya.
Jadi keinget Keisha.
Kangen juga sama Keisha.
Udah lama gak ketemu sama dia.
Walaupun gue sulit buat ketemu sama Keisha.
Tapi entah kenapa gue selalu pengen ketemu sama Keisha.
Gue selalu kebayang sama wajahnya.
Apa gue ke rumah Tante Sarah aja ya?
Siapa tahu Keisha di sana.
Jadi gue bisa ngasih hadiah ini ke Keisha.
Nanti ke sananya coba pakai kursi roda ya.
Biar dibantu sama suster.
Ke sana nanti ya.
Aku mau ke ruang NICU.
Aku mau ketemu Askara, Pa.
Saya sudah panggil suster.
Supaya bisa nemenin Andin juga.
Bawain kursi rodanya Andin.
Ntar biar papa yang dorong kursi rodanya ya.
Tadi kan udah janji sama saya.
Harus kuat ya.
Pak, Bu, ada yang bisa saya bantu?
Ingin ketemu sama anak saya.
Di ruang NICU.
Apakah sudah boleh?
Untuk pergi ke sana.
Pertama, Ibu miringkan dulu badannya ke kiri dan ke kanan.
Kalau nggak pusing boleh duduk.
Coba bisa dibantu.
Mari Bu, saya bantu.
Bu.
terima kasih pak
Apa ada rasa pusing?
Baik, saya bantu duduk ya, Bu.
Kalau ibu masih pusing.
Ibu tidak boleh keluar dari ruangan ini dulu.
Sabaran sayang. Enggak pusing.
Pelan-pelan, pelan-pelan ya.
Pelan pelan pelan pelan.
Udah.
nah ini keren
ternyata benar keisha ada disini
terima kasih ya
terima kasih banyak
kita langsung berangkat
Ya, kita langsung berangkat.
Sekarang Keisha lagi sama Tante Sarah.
Om bawa sesuatu buat kamu.
Kok sedikit sih?
Kok nggak bisa keluar ya?
Pikiran lo harus positif.
Supaya asinya mau keluar.
Ya, ada apa ya?
Pinjam buat kompres.
Oh, kalau kompres di unit kesehatan aja.
Sakit banget, Bu.
Perut saya, Bu.
Aku mau lihat gambar kamu dong.
Wah, bagus banget Reina gambar kamu.
Aku mau lihat dong gambar kamu.
Wah, bagus banget.
Kamu gambar siapa aja?
Emang kamu udah bisa gendong adik?
Kamu? Belum. Wah.
Anak-anak, kalian sudah selesai belum menggambarnya?
Oke, kalau sudah, Miss ambil ya hasilnya.
Oke, Miss lihat ya hasil gambarnya.
Gambar rumah bagus ya.
Kasih tepuk tangan dong buat Tania.
Terus ada siapa lagi nih?
Ah, ada gambar Queen, gambar pemandangan.
Ada gunung, ada pohon, bagus ya.
Oh, punya Rena.
Bagus sekali, Rena.
Nih ada gambar papanya.
Mama, Rena, dan siapa lagi?
Itu adik aku, Miss.
Nanti kalau Askara pulang, mau aku gendong.
Wah, Rena kakak yang baik ya.
Sayang sama adiknya.
Tepuk tangan buat Reina.
Oke, nextnya ini gambar Joanna.
Aku gambar papa aku, mama aku sama adik aku, Miss.
Tepuk tangan buat Juana.
tepuk tangan buat joana
tepuk tangan buat joana
ううん。
Duduk santai sambil baca koran.
Duduknya sambil makan manisan.
Seenak-enaknya makan di restoran.
Enaknya aja lu.
Nggak boleh aja gue duduk senang sini sambil ngopi makan roti.
Set dah, pelit amat, Im.
Udah bener-bener balas-balasan pantun tapi berantem mulu.
Heran deh Kiki tuh mau sekali-sekali akur gitu loh. Lah.
Lah emang begitu sih.
Dikasih pantun bukannya bales.
Malah ngeledekin saya pakai makan begituan tuh.
Ya, lu mau enaknya aja.
Kan tadi lu ngasih gue pantun.
Ya gue balas pantun.
Ya udah.
Oke, siapa takut?
Uya, ya, ambil minyak jangan dituang.
Percuma kita hidup banyak uang.
Tapi nggak pernah mau sholat.
Nah, bener banget.
Aduh, nusuk ya ke hati ya.
Nah, mendingan kalian sholat deh daripada ribut, ya kan?
Kan nikah itu ibadah.
Eh, Kiki ke sini mau ngasih kabar.
Pasti kalian berdua nggak tahu kan kalau.
Akhirnya alhamdulillah Mbak Andin udah siuman, udah sadar.
Ah, beneran, Mbak?
Terus bagaimana bayinya?
Oh, balon biru sekarang udah punya nama.
Namanya udah bukan balon biru lagi.
Cuma kondisinya ya gitu, sekarang dia masih di ruangan hijau.
Terus masih dibantu obat-obatan sama oksigen.
Itu masih sama kayak kemarin.
Yaudah, sekarang begini aja.
Kita doakan yang terbaik buat Dede Askara.
Semoga dia sehat dan kuat.
Dan bisa kumpul pulanglah di rumah ini.
Ya, kita kumpul-kumpul lagi rame-rame.
Mbak Catherine lagi kenapa ya?
Kok murung gitu?
Iya, biasanya kan banyak senyum. Manis lagi.
Lagi ada masalah mungkin ya?
Kita ajak ke kafe gimana?
Hai Mbak Kat, kita maksi di luar yuk.
Daripada murung terus, Mbak.
Ntar kerjanya jadi bete loh.
Kok dia kelihatannya baik-baik aja ya?
Padahal kan dia ada masalah.
Kok kayak nggak ada sedih gitu sih?
Padahal baru aja dia batal nikah.
Harusnya kan dia sedih.
Malah enak-enakan ketawa sama teman-temannya gitu.
buat apa ini

jadi minta keluar pigeonimoto ini
Aku lagi banyak banget kerjaan.
Kayaknya dia itu kok nggak ada beban ya.
Padahal kan dia itu batal nikah dengan kamu.
Nih, Mama lihat ya.
Dia itu lagi senang-senang sama teman-temannya.
Terus ketawa-ketawaan di kafe gitu, Ren.
Mama gak bisa terima ini, Ren.
Jangan bahas ini lagi.
Ini aku juga lagi sibuk banget, Ma.
Aku mau fokus dulu sama kerjaan aku.
Saya yakin Catherine juga sedih.
Dan mungkin dia mencoba menghibur dirinya sendiri dengan berkumpul dengan teman-temannya.
Mama akan datang untuk temuin kamu, nak.
Walaupun luka jahitan ini teramat sakit.
Tidak sedikit pun mengurangi rasa ingin bertemu dengan kamu, sayang.
Karena mama yakin rasa sakit ini akan hilang setelah mama melihat kamu.
Dan mama gak akan menyerah.
Dan mama juga yakin.
Kamu juga gak akan menyerah.
Sus, saya mau ketemu bayi Askara.
Maaf, yang boleh masuk ke ruang NICU hanya orang tuanya saja.
Kalian masuk aja.
Papa di sini aja.
Udah.
Makasih ya, Pak.
Saya bantu, Pak.
Dan terus memberi.
Anak ibu juga akan.
Papa gak sendirian, Mama lagi sama papa.
Kamu yang kuat ya.
Kamu gak boleh.
Kamu gak boleh sakit gini lagi ya.
Mama pengen meluk kamu nak.
Jagoannya papa mama.
Mama ke sini nengokin kamu.
Tutu tayang.
Anaknya siapa ini?
Duh, pinter banget.
Oh, udah sayang.
Kamu gak apa-apa kan sayang ya?
Makasih banyak ya udah nolongin Keisha ya.
Ya. Tapi kamu ngapain ada di sini?
Saya tiba-tiba kepikiran sama Keisha, Tante.
Makanya saya samperin.
Ke rumah tante tadi.
Allah, Riki.
Udah ya, lain kali kamu gak usah lagi ngikutin tante.
Kamu gak usah deket deket sama keluarga kita.
Gak usah ngedeketin Elsa.
Tante cuma takut nanti.
Akhirnya akan ada masalah baru lagi, Ricky.
Tapi Tante terima kasih banyak karena kamu udah nolongin Keisha.
Kalau nggak ada kamu.

saya juga gak ngerti
saya juga gak ngerti
Yuk. Oh, aduh, aduh, maafin Oma ya. Sayang. Oh, sayang, sayang.
Masih sedikit sih, tapi alhamdulillah.
Ini.
Masih bisa buat Keisha.
Gak apa.
Sebotol aja nggak penuh.
Tapi insya Allah sayang mama sepenuh hati buat kamu.
Nanti gue coba lagi deh.
Aku istirahat dulu sekarang.
Mungkin setelah dikompres nanti bisa nambah asinya.
Sakit banget perut saya.
Perut saya sakit banget beneran, Bu. Nggak tahu kenapa ini, Bu.
Saya antar kamu ke unit kesehatan.
Biar kamu diperiksa.
Perut saya sakit banget, Dok.
Saya bolak balik terus ke toilet.
Buang-buang air sakit, Dok.
Tunggu sebentar ya, saya periksa dulu.
Kenapa dia ke sini sih?
Ya.
Mari bangun dulu.
Saya carikan obatnya dulu ya.
Kamu obatnya diminum, lalu istirahat.
Iya dok, makasih.
Gue tahu pasti Yanti punya maksud buruk.
Dan gue bisa nahan diri.
Mungkin dia sengaja mau jatuhin botol susu itu.
Tapi alhamdulillah, susu yang cuma sedikit itu bisa selamat.
Untuk kamu, Keisha.
Pokoknya gue harus bisa jaga diri.
Jaga sikap jangan sampai kepancing.
Biar hukumannya nggak nambah lagi.
Kan gue udah dapat pengurangan.
Lebih baik gue menghindar dari Yati.
Dia kayaknya selalu mau cari gara-gara.
Supaya gue kena masalah.
Mama udah gak sabar pengen.
Cepat bebas dari sini.
Mama kangen banget sama kamu.
Mama menebus hari-hari mama sama kamu, Nak.
Tunggu, jadi.
buat bayi ini jangan pickled
Yang dimarahin.
saudara itu unggul
minta pada kau
irviar tak penting
Cat, saya udah di kantor nih, tolong bawa berkas-berkas yang harus tanda tangan ya.
Katanya siang ini ada meeting kan?
Iya baik, saya siapin semuanya.
Udah yuk balik ke kantor.
Mbak Catherine juga udah dicariin Pak Nino tuh.
Ntar dimarahin lagi sama Bu Sarah.
Gak lucu.
Bisa-bisanya Mbak Catherine begitu.
Minum tuh kopi dingin.
Pasti buat Uya sama Boim.
Waduh, pas banget nih buat timpalan kopi.
Kayak gini.
ust udah udah
Dua.
Gak ada yang jelas nih berdua, mending Kiki makan aja lah, lapar.
Hahaha, gue yang menang, Im. Berarti gue yang makan.
Ayang Kiki, kok itu kuenya dimakan sendirian?
Masa Uya sama Boim nggak dibagi?
Emang siapa yang mau pakai situ?
Jangan GR deh.
Emang kalian pikir aku datang ke sini bawa kue ini mau aku bagi-bagi ke kalian berdua?

Ya, Kiki tuh kenapa ke sini bawa kue?
Di dalam rumah itu sepi.
Nah, Mbak Jess belum ada, belum pulang.
Mbak Mirna sama siapa Rena belum pulang.

Sabar ya, sabar. Di mana-mana kalau orang sabar udah pasti kesel.
Ah, gue jedodin lu. Ah, untung gue sayang sama yang
Yalah, kecil amat.
Permisi Pak Randy, ini ada beberapa dokumen yang harus ditandatangani oleh Pak Al.
Oh iya, yaudah nanti saya serahin ya ke.
Pak.
ya saya juga makasih
saya tinggal dulu

ya saya juga berarti harus kerem sakit

Ampun, aku belum ngasih tahu Pak Nino lagi tentang komplain klien Singapura.
Ini Pak, berkas yang harus ditandatangani.
Oh ya Pak, saya mau kasih kabar juga, Pak.
Klien kita yang Singapura sempat ada komplain beberapa waktu lalu.
Tapi saya belum bilang sama Bapak karena Bapak juga belum masuk.
Dan kita juga belum berani follow up ke mereka.
Karena menunggu keputusan Bapak.
Beberapa hari ini aku selalu ngurusi sesuatu di luar kantor.
Entah Keisha ataupun Rena.
Kamu tetap update aja buat mereka kalau saya akan segera hubungi mereka sendiri.
Tapi siang ini kita ada meeting, Pak.
Mundurin bentar aja lah. Gak lama kok.
Tapi meetingnya urgent sekali, Pak.
2-3 jam ke depan. Delayin ya.